Lantas seperti apa beruntunnya kasus pembobolan bank di tanah air?
Apa modus yang digunakan pelaku kejahatan?
Awas Bank Bobol, saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bersama bahwa ini menarik ya, bahwa terjadi beruntun memang.
Dan bahkan OJK, Otoritas Jasa Keuangan juga turun tangan langsung.
Untuk kasus BTN misalnya.
OJK langsung juga memberikan waktu 1 tahun bagi BTN.
Untuk melakukan evaluasi ataupun juga perbaikan.
Kita lihat terlebih dahulu bagaimana sesungguhnya. Ini adalah dana.
Ataupun juga total dana yang diproyeksi menurut keterangan resmi.
Dari kepolisian mendekati angka 836 miliar rupiah.
Bahkan ada juga yang menyebut itu menyentuh angka hingga 1 triliun rupiah.
Jadi kepolisian mencium ada aliran dana yang alirannya mencapai 1,7 triliun rupiah.
Tapi sampai saat ini kepolisian menyebut angka yang memang sudah pasti.
Sudah dihitung oleh kepolisian.
Adalah 836 miliar rupiah.
Total kredit yang disalurkan.
Jadi inilah yang menjadi cikal bakal penyelidikan itu dilakukan.
Saya akan beritahu Anda seperti apa sesungguhnya skema.
Ataupun juga asal muasal sehingga disebutkan ada bank yang bobol.
Kita lihat, kita bahas terlebih dahulu bukan dari Bank BTN.
Tapi beberapa waktu yang lalu kita tahu ada 7 bank.
Yang juga menjadi korban pembobolan oknum ataupun juga komplotan tertentu.
Awalnya adalah laporan.
Adanya kredit macet dari 7 bank.
Kan biasa ya, kita butuh uang, kita butuh sindikasi perbankan, kemudian kita apply.
Nah, ternyata kita tahu pada tahun 2016 misalnya, 2016 itu NPL itu tinggi ya.
Jadi NPL itu tinggi.
NPL adalah non performing loan.
Sederhananya kredit macet.
Jadi kalau misalnya kredit macet kan pasti ada asalnya. Kenapa dia bisa macet?
Dan ternyata adalah laporan dari beberapa bank, di antara 7 bank.
Ada bank pelat merah, kemudian juga ada bank swasta yang melaporkan hal yang sama.
Bahkan ada juga bank internasional menjadi korban.
Kemudian kepolisian masuk untuk melakukan penyidikan.
Kemudian ditemukanlah satu nama yang menarik.
Karena ternyata dari 7 bank tersebut ada satu nama perusahaan yang menjadi konsumen.
Ataupun nasabah yang melakukan kredit atau mendapatkan sindikasi perbankan.
Namanya adalah PT Rocket All The Way.
Kemudian modus yang dilakukan ini menarik ya.
PT Rocket All The Way ini dipilotkan sebesar 1 triliun rupiah.
Kalau misalnya kita pinjam uang.
Kemudian kita mau bayar.
Terus kita bilang aja ke bank.
Wah saya lagi bangkrut nih, nggak ada uang untuk bayar.
Dan hal tersebut membuat kredit macet.
Itulah asal muasalnya.
Dia bergerak di batu split.
Salah satu bisnisnya.
Dan kemudian bagaimana sih sebenarnya modus digunakan PT Rocket L2 ini?
Jadi ketika dia mendapatkan dana kredit.
Dana kredit tersebut cairnya secara bertahap.
Karena modusnya dia mendapatkan kucuran kredit dari 7 bank tersebut.
Jadi di apply nih.
Ada 7 bank A, B, C, D, E, F gitu.
Diambil tuh 7 bank tersebut.
Dia kredit yang sama.
Kenapa? Karena saya butuh dana nih.
Saya mau buat sebuah perusahaan.
Saya bermitra dengan salah satu perusahaan.
Dan perusahaan ini adanya di Singapura.
Jadi PT Rocket L2 ini bilang bahwa saya bermitra nih dengan PT tertentu yang berbasis di Singapura.
Untuk bisnis batu split gitu.
Dan untuk batu split tersebut dia tuh harus cicil.
Jadi dia PO ya, purchasing order itu kan.
Kalau misalnya dipesan oleh mitranya.
Dia harus membuat pengadaan.
Dan dia harus butuh dana.
Maka bank ini masukkanlah dana ke dia.
Kemudian tempo kedua dia juga butuh dana.
Masuklah lagi tempo kedua, ketiga selanjutnya gitu.
Dan ternyata hasil penyelidikan kepolisian.
Perusahaan ini pun fiktif ternyata.
Ya dia-dia juga gitu loh.
Jadi modusnya kayak gitu.
Ini menarik untuk kita lihat bagaimana modus-modus baru.
Karena disebutkan kepolisian ini merupakan modus baru.
Jadi mempilotkan sebuah perusahaan setelah mendapatkan kucuran uang.
Dan kucuran dana ataupun kredit dari perbankan nggak tanggung-tanggung.
Tadi yang disebutkan alirannya hingga mencapai 1,7 triliun rupiah.
Tapi sementara ini yang pasti sudah terendus 836 miliar rupiah.
Gede banget hampir 1 triliun ya.
Siapa sih di belakang PT Rocket All The Way?
Sampai saat ini ada dua tersangka.
Yang pertama adalah Hari Suganda.
Kemudian ada salah satu manajer dari perbankan.
Yang berinisial D.
Dan Hari Suganda ini merupakan salah satu juga pekerja bank.
Di salah satu bank BUMN dulunya.
Jadi dia tahu persis bagaimana cara mencairkan.
Bisa nggak kita mempilotkan sebuah perusahaan?
Ternyata itu secara aturannya ada.
Dan inilah disebutkan dengan fraud.
Fraud itu adalah kecurangan yang dilakukan dengan memanfaatkan fasilitas.
Ataupun juga potensi potensi yang ada di sebuah perusahaan tertentu.
Untuk kepentingan sendiri atau kelompok lain.
Kelompok tertentu gitu.
dan ini juga
Dan ini sangat berbahaya.
Dalam perbankan, trust adalah segalanya.
Dalam usaha perbankan.
Ya iyalah, saya menitipkan uang yang saya rasa saya percaya dengan bank tertentu.
Begitu juga dengan Anda.
Anda punya usaha, Anda kan titipkan uang Anda di sana.
Dan jangan lupa itu yang disebut dengan DPK atau dana pihak ketiga.
Itu adalah istilahnya dana murah.
Itu yang akan diputar oleh bank.
Kalau bank dengan serta-merta insecure.
Pinjaman, kucuran pinjaman pada orang-orang yang bersindikat ataupun komplotan kayak gini.
Itu kan uang siapa?
Nggak mungkin uang turun dari langit.
Itu adalah salah satunya.
Salah satu potensinya adalah uang kita.
Dana pihak ketiga.
Kalau kita nabung sampai miliaran.
Itu kan diputar.
Dana kita tuh nggak cuma di situ-situ aja.
Itu yang diputar oleh bank.
Itulah bisnis perbankan.
Kelihayan dia memutar tersebutlah.
Yang akhirnya harus kita wanti-wanti jangan sampai terjadi kecurangan.
Dan belakangan ada lagi.
Ini kasus penipuan bank dari Bank BTN.
Masih dalam proses penyidikan.
Tapi kita akan bahas seperti apa sebenarnya.
Ini adalah lini masa bagaimana proses dari pembobolan bank di Bank BTN.
Jadi dalam jangka waktu yang sangat dekat.
Ada pembobolan yang bank yang terjadi bertubi-tubi.
Dan angkanya juga tidak sedikit.
pada november dua ribu enam belas
Ada laporan dari korban.
Di mana ada bilyet deposito yang jatuh tempo.
Tapi terindikasi fiktif.
Jadi kalau misalnya ada giro.
Tapi ternyata itu fiktif.
Dan korban itu melapor.
Karena dia selama ini ngerasa dia nggak fiktif.
Dia.
Dia ngerasa dia setor.
Tapi kenapa ketika dia mau ambil nggak bisa gitu.
Dan kemudian pada 21 November.
BTN melapor ke pihak kepolisian.
Ini di Bank BTN.
kemudian pada tiga puluh satu januari dua ribu tujuh belas
Korban dalam hal ini adalah PT Surya Arta Nusantara.
Ada tiga perusahaan sebenarnya.
Tapi yang melapor adalah PT Surya Arta Nusantara Finance.
Ke Polda Metro Jaya.
Karena laporan ini tadi.
Mereka mau mencairkan tapi tidak bisa.
Kemudian pada 8 Februari.
Sangat singkat ya waktunya.
Surya Arta Nusantara dengan BTN.
Tapi tidak ada penyelesaian.
Tadi yang disebutkan.
Dari pengacara BTN.
Yaitu Mahendrata menyebutkan.
Bahwa ini kasus di luar BTN.
Dan mereka juga merasa mereka melapor.
Jadi tidak ada kaitannya.
Tidak ada regulasi.
Ataupun juga prosedur yang dilanggar.
Dalam proses BTN.
Maka mereka merasa.
Ya dipidanakan saja.
Dikasuskan saja dalam hukum.
lalu kemudian pada lima belas maret dua ribu tujuh belas
Sun Finance mengajukan gugatan perdata.
Jadi ini kasus yang harus clear ya.
Apa sih sebenarnya yang terjadi?
Kenapa kok gampang sekali ya?
Sistem perbankan itu.
Nggak boleh harusnya.
Perbankan itu harus secure dia.
Dia tidak bisa dibobol.
Dalam celah mana pun.
Orang-orang bank yang tahu pun.
Harus sangat berhati-hati gitu.
Jadi ini menjadi evaluasi.
Karena kerugiannya mencapai.
Ada lima korbannya.
Dengan nilai 258 miliar rupiah.
Belakangan, beberapa bulan belakangan.
Kurang dari setahun.
Tadi hampir 1 triliun rupiah.
Ditambah 258 miliar rupiah.
Lebih dari 1 triliun rupiah.
Kurang dari setahun.
Itu kalau dipakai uang 1 triliun rupiah.
Lebih dari 1 triliun rupiah.
Banyak banget yang bisa dipakai.
Adalah kasus pembobolan bank.
Saatnya memang otoritas.
Harus lebih tight lagi.
Untuk persoalan ini.
Apa yang harus mereka lakukan?
Dalam hal ini.
Jangan semuanya juga serba ditutup-tutupi.
Biar saja terbuka pada publik.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Apa sih yang harus kita lakukan?
Sehingga sistem ini.
Tidak dengan mudah dibobol.
Kasus ini menjadi pelajaran menarik.
Di industri perbankan.
Para nasabah Anda.
Yang mempercayakan banyak instrumen.
Hanya memandang Anda.
Karena satu kata.